Sementara itu, Ketua PSSI Edy Rahmayadi memastikan tim nasional akan tetap dilatih oleh Luis Milla.
PSSI akan segera membuat nota kesepakatan kontrak dengan Luis Mia.
Ketua PSSI Edy Rahmayadi membantah telah terjadi kebuntuan negosiasi dengan pelatih Luis Milla yang dinilai terlalu mahal.
Dalam bagaimana sepak bola ini harus dikelola. Rencananya pelatih Luis Milla akan tiba di Indonesia pada Kamis ini setelah menyelesaikan pendalaman ilmu kepelatihan di negaranya. Mengkombinasikan dari seluruh pengalaman Bapak.
Menurut Edi, kedatangan Luis Milla ke tanah air menjadi bukti telah sepakatnya PSSI dengan Luis Milla untuk terus melatih timnas Indonesia.
Namun Edy Rahmayadi enggan menyebut harga kontrak yang berhasil disepakati kedua belah pihak.
Dengan kesepakatan ini, akhirnya Timnas Indonesia yang akan berlaga di Piala AFF 8 November hingga 19 Desember 2018 mendatang akan tetap dilatih Luis Milla.
Tidak ada kabarnya Willy Wismi.
Dia sedang pendalaman itu kewajiban seorang kalau ada coach, coach itu pelatih dari di luar itu, dia harus ada masa-masa yang dia harus melakukan pendalaman ilmu.
Nah, dia baru selesai dan hari ini mungkin insya Allah udah nyampe.